Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut dalam rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara.
RAPBN 2025 telah dirancang belanja untuk program prioritas di pemerintahan mendatang.
Total nilai anggaran program prioritas mencapai Rp1.907 triliun.
Empat program prioritas di antaranya pembangunan infrastruktur, pendidikan, kesehatan, serta perlindungan sosial. inovatif, prudent, dan sustainable. Dengan mengendalikan risiko utang dalam batas yang manajeble di kisaran 30
Sri Mulyani menyatakan asumsi makro belanja strategis di antaranya pendidikan antara 708 sampai 742 triliun rupiah. Hingga 38,7% PDB, mendorong efektivitas pembiayaan investasi mendukung transformasi ekonomi.
Untuk kesehatan antara 191 hingga 218 triliun rupiah. BUMN, BLU, SMV, dan minyak.
Sedangkan perlindungan sosial mencapai 495 hingga 513 triliun rupiah. Hingga 1.047.000 barel setara minyak.
Per hari. Asumsi makro dan beberapa belanja strategis pendidikan tahun depan diperkirakan antara 708 hingga 742 triliun.
Kesehatan 191 hingga 218 triliun, Perlinsos 496 hingga 513 triliun.
Hilirisasi dan ekonomi hijau 51 hingga 71 triliun.
Inklusivitas 72 hingga 104 triliun, infrastruktur 404 hingga 434 triliun.
Birokrasi regulasi 273 hingga 283 triliun.
Asumsi makro untuk 2025 pertumbuhan antara 5,1 hingga 5,5%.